Dahulu kala, jauh di atas awan.
Di mana hanya penguasa perkasa tinggal, Zeus.
Yang terkuat dari semuanya.
Sedang mengobrol sedikit dengan sepasang kembar.
Prometheus adalah yang bijak dari si kembar.
Dia cerdas dan pintar.
Tidak seperti saudaranya Epimetheus.
Yang sedikit bodoh dan sangat tidak bisa dipercaya.
Kalian anak-anak benar-benar perlu makan lebih banyak.
Tidakkah kalian ingin menjadi sekuat aku?
Ya, aku tidak berpikir aku benar-benar ingin menjadi begitu kuat.
Maksudku, aku baik-baik saja dengan seperti ini.
Bagaimana denganmu, Promi?
Aku juga merasakan hal yang sama.
Kalian anak-anak setidaknya harus berusaha menjadi lebih kuat.
Meskipun kalian tidak akan sekuat aku.
Kalian bahkan tidak memiliki kekuatan yang aku miliki.
Berbicara tentang kekuatan.
Aku benar-benar akan senang jika kau memberikanku sedikit api itu.
Kau tahu, untuk memberikannya kepada manusia.
Mereka benar-benar bisa menggunakannya.
Berikan hal yang luar biasa seperti api.
Ke manusia bodoh.
Mereka akan membakar seluruh dunia.
Tetapi manusia malang merasakan dingin di malam hari.
Dan saat musim dingin tiba.
Itu bukan masalahku.
Bicaralah dengan Apollo tentang hal itu.
Dia memerintah matahari.
Tapi Zeus, kau benar-benar tidak tahu seberapa banyak ini akan membantu kami.
Tidak bisakah kau memberi kami sedikit saja api?
Sudah bulat.
Tidak ada api untuk manusia.
Epimetheus berkecil hati mendengar hal ini.
Namun Prometheus merasa sangat kesal.
Zeus sedang melihat-lihat dunia.
Dan tiba-tiba melihat api menyala di luar rumah seseorang.
Dia sangat marah.
Bagaimana manusia itu memiliki api?
Dan ketika dia melihat lebih jauh.
Dia melihat bahwa Prometheus memberikannya kepada manusia.
Datang ke sini segera.
Yang berdiri di sana seperti raksasa yang marah.
Aku memberitahu kau untuk tidak memberikan mereka api.
Kenapa kau mencuri apinya?
Secara teknis, aku tidak mencuri api.
Aku mengambilnya dari Apollo yang sangat senang memberikannya kepadaku.
Manusia menderita setiap malam.
Dan sedikit panas akan membantu mereka.
Zeus, apa kau ingin mereka menderita?
Zeus tidak bisa memikirkan apa pun untuk dikatakan.
Dia memang merasa marah.
Tetapi dia tahu kalau Prometheus benar.
Kemudian pada hari itu.
Zeus pergi ke kamarnya.
Dan dia sangat marah.
Romi konyol itu harus dihukum.
Tapi bagaimana caranya?
Dia hanya akan membuka mulutnya dan mengemukakan alasannya.
Dan kemudian semua orang akan memihaknya.
Ketika dia berpikir lebih jauh.
Dia segera menyadari bahwa Epimetheus akan menjadi sasaran yang jauh lebih mudah.
Saudaranya yang bodoh itu akan mudah ditipu.
Tapi aku harus memastikan tidak ada yang tahu tentang rencanaku.
Lalu dia meminta dibuatkan wanita dari tanah liat.
Dia akan menjadi manusia.
Dan pastikan dia diciptakan menjadi manusia paling cantik yang pernah ada.
Baiklah, Yang Mulia.
Tapi bolehkah aku bertanya mengapa kau membuatnya?
Ya, aku mau anak perempuan.
Ya, beberapa tawa dan kebahagiaan di istana ini yang sangat besar.
Aku akan menjadikannya yang paling cantik.
Sehingga setiap kali dia tersenyum.
Dia akan mengisi hatimu dengan cinta.
Ya, ya, buat saja dia.
Dia terlihat sangat cantik.
Dan matanya bersinar seperti bintang bintang paling terang.
Oh, Athena, gaun yang kau pakai itu sangat indah.
Oh, aku senang kalau kau menyukainya, sayang.
Itu ditenun dari perak yang terbaik.
Aku melihatnya bersinar di bawah sinar matahari.
Oh, dia sungguh gadis yang sangat cantik.
Tapi Zeus, mengapa kau menciptakannya?
Oh, karena aku ingin memberikannya kepada Epimetheus.
Dia anak laki-laki yang kesepian.
Dia membutuhkan seseorang untuk mencintainya.
Oh, betapa manisnya dirimu.
Ya, Epimetheus akan sangat mencintainya.
Athena yang malang tidak tahu apa yang sebenarnya Zeus lakukan.
Pandora sayangku, aku akan keluar untuk bertemu seseorang.
Apakah kau ingin ikut denganku?
Tentu saja, Ayah.
Ke mana kita akan pergi?
Ya, aku akan bertemu dengan seorang pria bernama Epimetheus.
Dia pria yang sangat baik, riang, baik, dan sangat manis.
Sepanjang jalan, Zeus berbicara tentang Epimetheus.
Dan sangat berharap bahwa dia akan membuat kesan yang baik tentang dirinya kepada Pandora.
Pandora memang terkesan dengan semua yang dia dengar.
Dan ketika dia melihatnya, dia langsung jatuh cinta padanya.
Hai Epimetheus, apakah Prometheus pulang?
Tidak, dia sedang keluar.
Sempurna, Epimetheus, aku ingin memperkenalkan putriku yang cantik, Pandora, kepadamu.
Epimetheus sangat terpesona oleh kecantikan.
Dora. Dia sangat cantik.
Oh, kau tahu aku lupa aku harus melakukan sesuatu.
Mengapa kalian berdua tidak tinggal di sini dan mengobrol?
Aku akan kembali menjemputmu, Pandora. Sampai jumpa.
Dan setelah itu Zeus kembali pulang ke istananya.
Baiklah, sekarang aku yakin mereka akan saling jatuh cinta satu sama lain dengan segera.
Semuanya berjalan sesuai rencana. Hahaha.
Kemudian pada hari itu, ketika dia pergi untuk menjemput Pandora, dia mendapati mereka saling memandang dengan sayang.
Oh ayah, ayah, aku sangat menyukai Epimetheus. Aku ingin menikah dengannya, ayah.
Pandora, tunggu, itu bukan bagaimana.
Kalian berdua akan menikah esok hari.
Maka pada hari berikutnya, Pandora dan Epimetheus akhirnya menikah.
Oh, Pandora kecilku, dan aku hanya memilikimu satu hari.
Ketika hari berlalu, Pandora bersiap-siap untuk pergi ke rumah Epimetheus.
Pandora sayangku, bawa kotak ini bersamamu dan jagalah.
Dan Epi, kau harus menjaga kunci.
Ingat, jangan pernah membukanya atau sesuatu yang buruk akan menimpa manusia.
Keduanya merasa sangat bingung, tapi mereka setuju.
Selama berhari-hari, Pandora menjalani hidupnya menjelajahi rumah Epimetheus.
Hmm, aku hampir melihat seluruh dari tempat yang besar ini.
Satu-satunya hal yang belum aku lihat adalah kotak yang diberikan ayahku.
Aku akan meminta Epimetheus untuk memberikan kuncinya padaku.
Tapi ketika dia meminta kuncinya, Epimetheus mengatakan tidak.
Tidak peduli seberapa banyak Pandora memohon, Epimetheus selalu menolaknya.
Aku akan memberikan apa pun yang kau inginkan.
Tapi itu adalah satu hal yang tidak akan aku lakukan.
Pandora merasa sangat kesal.
Akhirnya pada suatu hari ketika Epimetheus keluar, dia mencuri kunci dari kamarnya lalu pergi untuk membuka kotak terlarang itu.
Ini hanya hadiah pernikahan.
Tentu saja ini tidak buruk, kan?
Oh, ketika dia membuka kotak itu, segerombolan besar serangga terbang keluar.
Ada begitu banyak serangga sehingga tampak seperti awan hitam.
Pandora menutup kotak itu dengan cepat dan mendongak ketakutan.
Kami semua adalah hal-hal buruk dari alam semesta ini.
Benci, keserakahan, keegoisan, kesedihan.
Kami sudah lama terjebak di dalam kotak itu.
Dan sekarang kami keluar.
Akhirnya, kami akan menyebarkan diri di seluruh dunia.
Dan mereka terbang, lalu setelah itu keluar dari jendela.
Oh, apa yang sudah kulakukan?
Ketika Epimetheus kembali, dia mendengar Pandora menangis dengan sangat sedih.
Sayangku, ada apa?
Pandora memberitahu segalanya kepada Epimetheus dan dia juga mulai merasa khawatir.
Ya, apa yang bisa kita lakukan? Aku tidak bisa membantu.
Aku bisa membantu. Biarkan aku keluar dan aku akan membantumu.
Kau siapa? Bagaimana kami bisa mengeluarkanmu?
Kau mungkin saja makhluk jahat yang lain.
Tidak, tidak, tidak. Biarkan aku keluar dan aku akan memberitahumu siapa aku.
Dan dengan ragu-ragu, Pandora dan Epimetheus membuka tutupnya.
Dan dari kotak keluarlah seekor serangga yang sangat kecil.
Dan juga cerah.
Terima kasih telah membawaku keluar dari sana.
Namaku adalah Hope dan aku bisa membantu kalian.
Hope, itu mungkin berhasil.
Jika orang-orang berharap untuk kebaikan, maka dunia masih bisa diselamatkan.
Tapi kau akan membutuhkan bantuan.
Dengan itu, ia membagi harapan menjadi lebih banyak.
Hanya itu yang bisa dilakukan kekuatanku: pergi ke dunia dan selamatkan semua orang.
Dan mereka terbang ke dunia manusia, menyebarkan harapan di mana-mana.
Selama bertahun-tahun kejahatan menyebar ke mana mana, tetapi harapan berhasil dengan baik.
Oh, aku mohon, jangan biarkan apa pun terjadi pada kakakku.
Kasian sekali, tapi tenanglah, kakakmu sepertinya akan baik-baik saja.
Dan juga kau perlu sedikit harapan.
Kau adalah kakakku, kau kuat seperti aku.
Aku tahu kau pasti akan sembuh.
Sementara Hope mengerjakannya dengan sihir di bawah, jauh di atas awan, Zeus juga menggunakan sihirnya.
Oh, mengapa aku memberikan kotak konyol itu ke Pandora? Aku tidak memikirkan ini.
Yang mulia, kejahatan telah mengambil alih beberapa orang di suatu tempat di Asia.
Kau harus.
Oh, pergi ke sana dan membantu.
Yang mulia, ada kejahatan yang menyebar sangat parah di Eropa Barat. Kita perlu melakukan sesuatu.
Zeus yang malang telah membawanya sendiri. Satu-satunya yang harus dilakukan adalah bergantung pada Hope.